Kalau kalian kabur, Ustadz Musa yang mulia dasantun akan kasih kalian hukuman apalin Al-Quran 30.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Indra. Sobri. Yang paling ganteng. Wih, wih, ngarep. Asun. Haikal. Haikal si tukang rusuh. Eh, hah?
Kalau kalian nggak mau dibawa kantor polisi, bawa aja kantor Samsat.
Perpanjang SIM, perpanjang tinggi.
Badan dia juga. Udah lagian bader banget, masih balita aja udah mau jadi maling. Ya, bawa aja ayo. Hati-hati ya. Ah, udah tahu-tahu belum cukup dewasa. Alhamdulillah.
Maksud kalian tuh apaan? Pakai kain sarung kayak begitu. Pengen dibilang pura-pura ninja atau kalian mau ngelakuin sesuatu?
Suatu hal yang aneh-aneh pasti.
Kan? Bukan Ustaz, beneran Ustaz.

iya tuh jadi begini nih
Iya tuh Ustadz, kita itu sengaja pakai kostum ini buat nangkep maling itu sengaja.
Ya, teman-teman. Iya, bener tuh, bener kata Sobri, Ustaz.
Tapi kenapa kalian tahu kalau malingnya itu mau ke sini? Apalagi pakai sarung yang sama. Itu.
pertanyaan bagus pak d
pertanyaan bagus pak d
Nah, kemungkinan anak-anak mau menjadi mata-mata Pakde.
Tuh betul tuh apa kata coach.
Betul tuh ya.

Biarkan Ustadz Musa yang mulia dan santun ini akan menjelaskan semuanya.
Iya, minta maaf Pak Ustadz.
udah udah saya diem dah
Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Ingin memerintahkan kalian semua sekarang.
Untuk kembali ke kamar masing-masing.
Jangan sampai kalian melakukan hal yang aneh-aneh lagi.
Kembali ke kamar silahkan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, kebiasaan nih Pak Ustadz.
Gak tahu apalagi besok yang bakal terjadi.
Dapat rapotnya nih.
Pokoknya jangan pada bocorin ya. Rahasia ini.
Aku boleh nggak minjam rapotnya?
Eh, udah, ntar aja.
Ini tuh udah malam, mending kita tidur aja.
Daripada kita dimarahin sama Ustadz Musa lagi.
Juga sih.
Lukman sama Indra kan juga tidurnya kan bukan di sini.
Banget. Mungkin sebagian rapotnya itu.
Mungkin keselip di ruangan guru atau bagaimana gitu, coba.
Mana berkali-kali ke lemari guru.
Ada rapotnya tikus.
Yaudah, yaudah, sebentar, sebentar, sebentar.
Sepertinya ini ada hubungan dengan kejadian semalam, Ustadz.
Iya, ada apa emangnya?
Sebentar ya, saya cari anak-anak itu dulu ya.
Ustadz jangan lama ya.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Mohon maaf, tunggu sebentar lagi ya.
Sedang dicarikan rapotnya.
Bu, ini hasil prestasi Ayu selama Ayu belajar di Kunanta.
Ustazah sudah sabar menghadapi Ayu.
Kalau Ayu ndak percaya, sini deh lihat.
Aduh, Ayu, makanya kalau belajar itu yang benar.
Jadi nggak perlu takut nilainya jelek.
Kalau Princess Lia sih aman-aman aja ya.
Nilainya pasti bakal lebih lebih lebih lebih lebih perfect daripada nilai kalian semua.
Nilainya membara, terang benderang.
Tunggu dulu sebentar.
Coba dulu jelaskan, Bah.
Itu mah namanya kembang merah semua.
Sudah, sudah, sudah, sudah, sudah. Sudah.
Jangan ribut, nggak boleh mentertawakan temannya.
Pasti Ustadz Musa kebingungan ngejawab pertanyaan dari bapak-bapak kita, ya enggak?
Dan juga nih.
Pasti kita bakalan aman kalau kita duduk di sini.
Ustadz Musa nggak bakal tahu. Itu mana namanya sungguh benar.
Tapi kalian jangan pada bocorin.
Itu namanya sungguh ih. Emangnya kenapa kalau dibocorin? Jangan sampai ketahuan lah. Nanti.

Kalau kalian kabur, Ustadz Musa yang mulia dasantun akan kasih kalian hukuman apalin Al-Quran.
Kurang asin.